Persoalan sampah plastik terus menjadi sorotan dunia.
Berbagai teknologi diterapkan untuk mendaur ulang sampah plastik.
Nah, salah satunya teknologi river cleaning up system.
Yang diharapkan ini dapat memberikan data dan juga perspektif.
Mengenai komposisi dan bentuk sampah yang ada di sungai.
Nah, alat ini dicoba dioperasikan di Indonesia.
Apakah berhasil? Ini dia liputannya.
Musim hujan sudah datang.
Sepertinya kita akan familiar melihat pemandangan yang seperti ini.
Atau yang seperti ini?
Nah, gak heran ya apabila Indonesia dinobatkan.
Menjadi salah satu epicentrum polusi limbah plastik di dunia.
Beruntung, seorang anak muda dari Belanda memikirkan
Bagaimana mengurangi limbah plastik yang masuk ke lautan.
Dengan menciptakan sebuah alat yang canggih.
Nah, alatnya kayak gini.
Sebuah kapal penyaring sampah yang ramah lingkungan.
Kapal ini bekerja dengan menggunakan panel surya sebagai sumber energi.
Untuk menyaring sampah.
The Interceptor menggunakan beberapa komponen alat.
Pertama, sampah akan digiring menggunakan dua tali penjaring.
Kemudian conveyor belt akan menarik sampah tersebut.
Hingga masuk ke dalam kontainer. Dalam satu hari, The Interceptor bisa mengangkat 3 ton sampah. Interceptor dirancang untuk beroperasi di sungai karena menurut
Riset pengembangan The Interceptor karena dianggap memiliki sungai paling kotor. Selain Indonesia, The Interceptor juga beroperasi di Malaysia, Vietnam, dan Republik Dominika.
Meski praktis, The Interceptor masih memiliki kekurangan.
Karakteristik sungai di Jakarta yang arusnya pelan.
Membuat The Interceptor masih membutuhkan tenaga manusia.
Untuk mengarahkan sampah conveyor belt.
Padahal alat ini diklaim bisa bekerja dengan mandiri.
Alias tanpa bantuan manusia.
3 ton sampah bisa ditangkap oleh alat ini setiap harinya.
Namun yang namanya sampah pasti akan terus datang.
Dan menumpuk terutama di perairan.
Apabila tidak ada kerjasama yang solid dari banyak pihak.
Tidak hanya mengandalkan pemerintah ataupun lembaga lain.
Namun yang terpenting adalah bagaimana masyarakat memiliki mental.
Untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.